Pengguna jalan di ruas Jalan Cipaganti Bandung digemparkan.
Dengan peristiwa munculnya kepulan asap di badan jalan Senin siang.
Kepulan asap yang muncul secara tiba-tiba tersebut.
Menjadi pusat perhatian pengguna jalan yang melintas.
Sejumlah petugas kepolisian dan dinas perhubungan yang tengah mengatur arus lalu lintas.
Berupaya memadamkan asap dengan peralatan seadanya.
Hingga kemudian meminta bantuan dari petugas Dinas Pemadam Kebakaran Kota Bandung.
Pemeriksaan yang dilakukan petugas pemadam kebakaran.
Asap diduga berasal dari terbakarnya kabel yang berada tepat di bawah badan Jalan Cipaganti.
Asap sekitar 1 meter dari bawah tanah ke bawah aspal itu sekitar 15 menit. 15 menit keluar asap, lalu sempat padam, keluar lagi.
Semakin banyak, sekitar 15 menit lagi, sudah 30 menit baru padam total.
Sampai pukul 11 baru muncul lagi.
Petugas Dinas Pemadam Kebakaran, PLN, serta Telkom masih melakukan pemeriksaan.
Jika benar memang ada kebakaran kabel listrik di bawah tanah,
Hal itu dapat berbahaya bagi siapa pun yang melintas di atasnya.
Freddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.